Mengunggah foto atau video ke media sosial memang sederhana. Tapi membuat dan mengedit foto atau
Video menjadi menarik dan cantik untuk diunggah ke media sosial yang kadang butuh lebih banyak.
Waktu, terutama membuat feed menarik untuk akun media sosial toko online. Gina adalah salah satu.
Pengguna jasa editor untuk konten media sosial. Agar tampilan akun media sosial produk.
Jualannya menarik, Gina rela menganggarkan 10 juta hingga 15 juta rupiah per bulan untuk membayar jasa.
Editor. Jadi sebenarnya tuh biar konsisten aja sih, karena kan lumayan hectic ya hidup ini. Jadi aku tuh
Butuh orang ketiga buat ngebantu aku nyusun strategi yang tepat gitu. Karena kalau nge-handle
Sendiri tuh kayaknya agak bakalan hectic banget ya. Dan takutnya tuh hasilnya tuh nggak
Maksimal gitu, nggak kayak yang aku harapin. Jadi, tapi yang terpenting itu ada brand guideline. Jadi.
Peluang seperti ini yang kemudian dimanfaatkan oleh Araji untuk menyediakan jasa edit konten media.
Sosial. Saat ini, kebanyakan klien Araji dan timnya adalah perusahaan dan orang-orang yang
kita juga zero ini yang memang ya bentuk cer babies ya tapi kalau kita aku punya medan foto atau ternyata
Apa ya, bisa dibilang sudah mendapatkan.
Keuntungan sih gitu ya dari bisnis ini gitu. Makanya kita coba tetap stay fokus.
Di menjalankan bisnis ini karena ternyata ada marketnya dan revenue-nya juga ada gitu.
Berbeda dengan selebgram Merdianti Octavia, bersama Rama Putra Sahetapi.
Suaminya, Merdi sering membuat video reels di Instagramnya.
Hanya membuat sendiri.
Merdi dan suaminya bahkan mengedit sendiri video reels mereka. Hingga saat ini Merdi belum
Berpikir untuk menggunakan jasa editor atau membentuk tim sendiri untuk mengedit video-videonya.
Yang akan ia unggah ke akun media sosial. Cari-cari skill baru, hobi baru, kebetulan.
Hobi baru, itu ngedit video. Nah, itu baru pas banget pas pandemi, sebelumnya nggak pernah.
Itu ya udah jadiin hasil, ada hasilnya jadiin konten bermanfaat ya kita lanjutin gitu. Bener.
Ya, dan paling penting itu dia sih.
Bisa menghasilkan juga. Small team atau buat tim itu kita lumayan mikir-mikir dulu sih. Mungkin.
Setelah pandemi supaya lebih besar juga produksinya mungkin bisa. Tapi untuk saat sekarang semuanya itu.
Kita handle berdua dari konsep sampai editing sampai grading warna, itu semua kita konsepin.
Berdua. Saat hari libur, pasangan suami istri ini bisa menghasilkan 3 hingga 4 video reels.
Yang langsung diedit oleh Rama. Banyaknya fitur-fitur di media sosial dijadikan Merdi dan Rama.
Sebagai wadah untuk membuat karya yang menarik dan bermanfaat. Bella Mulahela, Denny Irvan, Jakarta.